Sejumlah perjanjian kesepakatan kerjasama terwujud lewat perhelatan Hannover Messe 2016.
Koeksibitor di Pavilion Indonesia berhasil menggait investor dengan menandatangani sejumlah nota kesepahaman. Gelaran Hannover Messe 2023 memberi angin segar bagi masa depan industri nasional.
Kerjasama tercipta, ditandai dengan penandatanganan sejumlah nota kesepahaman.
Bentuk kerjasama yakni antara pemerintah Indonesia dan Jerman, government to business dan business to business.
Mereka yang kemarin sudah memulai kerjasama, baik dalam bentuk kerjasama investasi.
Kemudian kontrak pembelian, kerjasama pemanfaatan teknologi.
Serta yang baru memulai menginisiasi kesepakatan untuk memulai kerjasama.
Ini sudah kita resmikan.
Nilainya yang tadi disampaikan ini sekitar 2 billion US dollar.
Ini sesuatu yang luar biasa ketika kita baru memulai.
Ini hari ini saya tadi berkeliling ke beberapa koeksibitor.
Dan mendapat informasi bahwa hari ini sudah ada kontak-kontak yang mungkin akan difinalisasi.
Dem Markenkern der Hannover Messe besonders erfreulich. Das Verhalten.
Salah satu koeksibitor kawasan industri terpadu Batang,
Menandatangani nota kesepahaman dengan PT ATW Investasi Selaras.
Untuk mengembangkan kawasan industri hijau dengan nilai 500 juta dolar Amerika Serikat.
Sudah ada 12, ditambah yang hari ini jadi 13 penandatanganan komitmen perjanjian untuk pemanfaatan lahan kami.
Mulai dari perusahaan Korea untuk pabrik gelas, perusahaan India untuk pabrik keramik.
Perusahaan Taiwan untuk alas kaki, sampai ke perusahaan-perusahaan medis.
Dan kami berharap Batang sebagai proyek strategis nasional yang betul-betul diberikan karpet merah oleh pemerintah.
Untuk bisa dimanfaatkan, akan sangat senang sekali bisa melayani semua investor yang akan masuk ke kawasan kami.
Sementara itu, Panbil Group, sebuah kawasan industri di Batam.
Menandatangani nota kesepahaman dengan perusahaan Jerman dan Hong Kong.
Kami sangat bersyukur ya untuk kesempatan yang diberikan oleh Kemenperin.
Kita dapat ikut serta di dalam exhibition ini karena Indonesia sebagai partner country dalam tahun ini.
Dan impact yang diberikan itu kami juga mendapat kesempatan untuk sign MOU dengan Tristar GmbH.
Salah satu company dari Hannover, dan juga Mechatronic Technology dari Hong Kong.
Keberhasilan koeksibitor menarik minat investor asing sesuai dengan tujuan Indonesia.
Menjadi mitra di ajang pameran teknologi industri terbesar di dunia, Hannover Messe.
Sebanyak 130 ribu pengunjung tercatat hadir sepanjang penyelenggaraan Hannover Messe.
sebagai sebuah perusahaan yang sangat berharga